Tetapi tidak mengenai diriku sendiri.
Air adalah unsur yang sepertinya lemah, lembut, tidak bisa menyakiti.
Namun dia bisa menghancurkan batu.
Tergantung bagaimana cara mengaturnya.
Baiklah, Paman Cacing.
Tugasku sudah selesai.
Saatnya aku pergi.
Apa arti kata-kata dari Paman Cacing?

Uluh uluh. Eta teh timbang kejedot hungkul bisa maot gitu.
Kamu yang telah membunuh kakakku. Kau harus bertanggung jawab atas kematian kakakku.
Sumpah ndak, bukan Nyai eta mah. Nyai mah timbang ngajeratkeun hungkul. Itu lihat itu badannya.
Pada merah-merah bekas gigitan binatang atuh tingali. Tingali atuh kasep. Atuh wae.
Takut dan gentar bukan melihat Paman Regadana yang sudah sakti seperti sekarang.
Tidak, Rai. Aku hanya takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan kau, Paman, sebaiknya kau berhenti untuk mengisap darah manusia untuk menambah kekuatan.
Jika tidak,
Aku terpaksa untuk menghentikan.
Baiklah, aku akan berhenti menghisap darah manusia. Tapi setelah aku menghisap darahmu, Kian.
Aku beruntung sekali.
Telah berlatih dan mendapatkan ilmu baru dari Paman Caci.
Mungkin aku sudah kewalahan melawan kecepatan serangan Paman Argadana.
Kita menjaga jarak dari pertarungan ini.
Biarkan saja mereka yang bertarung, Nanda Prabu.
Siapa yang akan memenangkan pertarungan ini?
Mungkin kita juga harus bersiap.
Dengan segala kemungkinan buruk yang terjadi di pertarungan ini.
Kamu benar, Nanda Prabu.
Terasa sekali serangan Paman Argadana.
Serangannya semakin kuat.
Apa yang harus kulakukan untuk menghentikannya?
Bersikaplah seperti ayam tenang.
Menyesuaikan diri di tempat.
Tetapi tegas dalam bertindak dan mengambil.
Itulah kekuatan konsentrasi.
Jurus Kalimat Syahadat tingkat 3.
Tapi bagaimana caranya, Paman?
Aku dapat memukul mereka.
Tetapi tidak mengenai diriku sendiri.
Air adalah unsur yang sepertinya lemah.
Tidak bisa menyakiti.
Namun dia bisa menghancurkan batu.
Tergantung bagaimana cara mengaturnya.
Baiklah, Paman Cacing.
Tugasku sudah selesai.
Saatnya aku pergi.
Apa arti kata-kata dari Paman Cahya?
Kecil.
apa yang terjadi
saya perempuan di sekolah
Aku
Mengapa?
belum pernah menceritakan
Aku
Aku.
Akan membuat dia.
Kalian mencari celah.
Untuk menyerang Kian Santang.
Cara yang itu.
Jika dia sudah sibuk dengan serangannya.
Kita akan mengepung dia, Paman.
Paman, ini kesempatan kita.
Terima kasih sudah menyelamatkan aku. Sudahlah, Surakerta. Kau tidak
Perlu mengulang-ulang kalimat itu lagi. Entah sudah berapa belas kali kau mengucapkan terima kasih padaku. Aku tidak menyangka.
Memilih membunuh Yudhakara demi menyelamatkan aku.
Sekarwangi? Bukankah dia adalah pengikutmu yang paling setia? Dia memang pengikutku yang paling setia. Dia Senopati.